Kebakaran melanda pusat perbelanjaan Pejaten Village Pasar Minggu, Jakarta Selatan, Selasa malam.
Sejumlah pengunjung yang terjebak di dalam gedung mengalami sesak nafas akibat menghirup kepulan asap dan langsung dievakuasi petugas.
Kebakaran yang diduga berasal dari lantai 2 ini membuat panik seluruh pengunjung mal.
Bahkan sejumlah pengunjung sempat terjebak lantaran pekatnya asap yang berada di dalam gedung.
Petugas security dibantu pemadam kebakaran langsung mengevakuasi para pengunjung mal.
Mereka yang lemas dan pingsan kemudian dibawa petugas ke Rumah Sakit Jati Padang, Pasar Minggu.
Menurut keterangan pengunjung mal, asap tiba-tiba terlihat dari tempat perbelanjaan Matahari.
Para pengunjung yang melihat kejadian tersebut langsung melarikan diri keluar dari gedung.
Dari rooftop, dari paling atas, kami turun lewat tangga darurat gitu aja.
Oh, nggak ada.
kamu di padangin
Dipadamin semua.
Kira di dalam masih banyak yang terjebak nggak, Bu? Kalau dari tim

Kami lewat dari tangga darurat semuanya.
Dan kini sudah tersambung bersama kita produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro.
Selamat malam, Mutia.
Ya, Mutia, bisa di
Dijelaskan jam berapa terjadinya insiden kebakaran di Mall Pejaten Village?
Baik, Anita, ini sudah 2 jam berselang.
Sudah pukul sekitar 10 lewat 55.
Laporan masuk ke BPBD DKI Jakarta masuk pada jam 20.
Begitu, sehingga sekarang sudah berlangsung selama kurang lebih 2 jam.
Anda bisa lihat di sekeliling saya ini memang sudah cukup gelap.
Karena memang lokasi sudah disterilkan dari para pengunjung.
Dan juga para
Tenan-tenan yang berada di Pejaten Village.
Ada sekitar 14 mobil pemadam kebakaran.
Di antaranya dari Dinas Pemadam Kebakaran Kecamatan Pasar Minggu.
Karena Pejaten Village juga termasuk dalam Kecamatan Pasar Minggu.
Kemudian ada 4 lainnya yang merupakan bantuan dari Kecamatan Mampang Prapatan.
Pasar Minggu, dan juga Kecamatan Cipete.
Kemudian yang bertugas di antara lain selain Dinas Pemadam Kebakaran dengan mobil damkarnya,
Kemudian diperbantukan pula dengan tim Satgas.
Yang menyedot air.
Dari kali di sebelah Pejaten Village untuk membantu jika diperlukan untuk memadamkan api yang tadinya masih ada.
Sampai saat ini fokusnya adalah untuk mengipasi asap yang masih mengepul di gedung Mall Pejaten Village ini, Anita.
Tadi kabar yang kami dapatkan pula ada saksi mata yang kerabatnya masih ada di dalam.
Sebetulnya hilang kontak dari pukul 9 lewat.
Karena tadi kabarnya setelah penonton di sinema yang ada.
Di lantai 4 kemudian hilang kabar dan sampai saat ini juga tidak dapat dihubungi.
Kemudian kami baru saja tadi mengikuti konferensi pers pula oleh tim Damkar.
Kemudian di dalam tadi juga masih terus dilaksanakan untuk mengipasi asap yang masih mengepul di arah sana.
Kemudian kami akan mengajak Anda.
Anita, ini adalah lokasi di mana dilaksanakannya operasi.
pak fransipars boleh diceritakan pak update nya sampai saat ini seperti apa
laporan yang masuk juga tadi pukul berapa boleh diceritakan kronologinya
Jadi saya tegaskan bahwa kita tidak ada laporan.
Jadi anggota saya lagi patroli.
Ngelihat dari mall keluar.
Dicek sama anggota kami, ternyata terjadi kebakaran.
Makanya langsung karena pos kita tidak jauh dari sini, hanya 500 meter, langsung mengeluarkan mobil.
Dan melaporkan ke sektor Pasar Minggu.
Anggota setelah tiba di TKP melaporkan ke sektor Pasar Minggu.
Langsung dikerahkan seluruh sektor Pasar Minggu menuju ke sini.
Jadi total semuanya 18 unit termasuk dari kecamatan lain.
Kemudian Pak Arief, tadi kami juga mendengar ada saksi mata yang mengatakan rekannya masih ada di dalam.
Pak, boleh dikonfirmasi lagi apakah betul atau ternyata semuanya telah dievakuasi begitu para rekan-rekan yang bekerja ataupun para pengunjung mal?
Jadi pertama tim kami datang ke

Tim kami langsung mengevakuasi.
Jadi ada kurang lebih 100 orang.
Kurang lebih 100 orang kita evakuasi untuk keluar.
Kita pandu untuk jalan keluar.
Apakah ada pengunjung dan juga saksi mata yang masih melaporkan bahwa ada rekan-rekannya di dalam atau bagaimana, Pak?
Semua sudah steril dan
Ini sudah saya cek.
Sudah saya cek dari lantai 4 sampai lantai basement.
Jadi sudah kosong.
Sudah kosong. Baik. Giat apa saja tadi Pak?
Mungkin boleh diceritakan apa saja yang diperbantukan ke dalam.
Apakah butuh tim Satgas untuk mungkin menyemprotkan air atau ternyata api sudah padam?
Api kecil, minor atau bagaimana, Pak?
Jadi ketika kami datang ke TKP, itu api hanya 15 menit kita padamkan.
Karena kesulitan kita hanya masuk.
Kebetulan dari pintu utama ke lokasi titik api tidak jauh.
Jadi hanya 15 menit kita padamkan dan sekarang sudah clear.
sudah aman posisi dari kebakaran
hanya posisi sekarang kita sedang mengembangkan
Hanya posisi sekarang kita sedang mengeluarkan asap dari dalam ruangan.
Oke. Sampai saat ini masih dilaksanakan ya Pak ya?
Iya, masih dilaksanakan.
Kemungkinan Pak, kemungkinan penyebab kebakaran mungkin boleh diceritakan dari inisiasi pertama setelah masuk. Iya.
Dugaan sementara kebakaran ini akibat konsleting listrik.
Karena yang terbakar ruang panel kontrol.
Ruang panel kontrol yang terbakar kabelnya.
Kabel itu dari lantai 1 sampai lantai 4 itu jadi satu.
Jadi ketika terbakar itu asapnya di semua lantai berasap.
Kalau untuk panel kontrol sendiri Pak, berarti berhubungan dengan listrik begitu Pak ya?
Jika panel kontrol tersebut error, apakah juga akan menghilangkan kontrol ataupun panel listrik begitu di semua lantai, Pak?
Sehingga akhirnya mati lampu.
Enggak, emang ketika terjadi kebakaran, panel pasti kita matikan.
Yang lain kita matikan.
Setelah selesai ini kan sudah nyala.
Jadi panel-panel yang tidak terbakar ya bisa dioperasikan.
Antisipasi Pak, setelah adanya kejadian ini, apakah mungkin ada pengamanan khusus untuk mungkin barang-barang yang ada di sini?
Atau ada kemungkinan ruang lain yang mudah terbakar dan sebagainya, apakah ada antisipasi baru?
Saya sudah berkoordinasi dengan Kapolsek Pasar Minggu, jadi nanti beliau.
Urusan pengamanan beliau.
Terima kasih banyak.
Pak Arief, salam untuk rekan-rekan, selamat bertugas kembali.
Baik, itu tadi Anita, ini perbincangan saya dengan Muhammad Arif, rekan dari Dinas Pemadam Kebakaran Kecamatan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Informasi selanjutnya, menurut pandangan mata saya ini di depan jalan di depan Pejaten Village ini dikabarkan dari tadi sekitar pukul 9 malam.
Saya berangkat dari kantor CNN Indonesia dari sini sekitar hanya 4 km saja, tapi memakan waktu kira-kira 40 menit.
Jadi bisa dibayangkan kemacetan ada yang mengular dari arah Warung Jati menuju ke arah TB Simatupang lewat Pejaten Village.
Dikarenakan adanya kondisi satu arah karena jalan besar digunakan untuk mobil damkar dan juga PMI, ambulans dan sebagainya.
Sehingga semua kendaraan roda 4 maupun roda 2 diarahkan melewati jalur Transjakarta ini.
Jadi antisipasi untuk Anda yang mungkin melewati jalan ini untuk berhati-hati atau mengambil alternatif jalan lain karena di sini cukup macet sampai saat ini, saya pantau pun juga masih macet.
Sehingga kami akan terus pantau, Anita, bukan hanya keadaan jalan saja, namun juga keadaan untuk pengeringan asap sendiri apakah berjalan dengan lancar atau tidak.
Kita doakan saja, namun para damkar yang bertugas di sini juga sudah menjalankan sesuai koridor dan juga tepat waktu. Akhirnya semuanya bisa tadi kita dengarkan laporannya, semuanya dapat dikondisikan dengan baik.
Evakuasi juga berjalan lancar.
Kami akan terus berikan update kepada Anda.
Baik Mutia, terima kasih atas laporan Anda dan selamat bertugas kembali.